Waktu itu lo gak pingsan kan?
Kalau gitu lawan kita aja sini fight.
Gue ke sini bukan mau berantem sama kalian.
Gue pengen nyelesain masalah ini.
Mon, lo di mana sekarang?
Gue pengen ketemu.
Terus saya belain dia.
Kamu tuh pacar siapa sih? Bilang aja sama.
Apa jangan-jangan emang kamu udah suka sama Haikal sekarang?
Kamu tuh jangan seenaknya nuduh orang kayak gitu dong.
Nuduh-nuduh aku suka sama Haikal lagi.
Kamu tuh sekarang bener-bener berubah ya.
Bener-bener heran aku sama kamu.
Sekarang kamu ngerasa kamu paling bener di antara semua orang.
Dan semua orang itu ngerasa paling salah gitu.
Emang kau benar.
Sekarang gini, Ray.
Terserah kamu mau apa.
Kamu mau berbuat apa pun terserah.
Bukan urusanku lagi.
Pacaran aja berdua.
Lagi. Sini lu kalau berani.
kayaknya dia ga keliatan
Yuk.
Gue gak tahu bisa jadi kayak gini tuh.
Harusnya gue gak ngajak lo ketemu di sini ya.
Salam. Eh, sebentar, sebentar, ini kenapa?
Kayak habis nangis kamu teh.
Neng jangan bohongin Abah ya.
Abah bisa melihat mata kamu tuh habis kenapa, Neng?
Itu matanya merah kenapa?
Ini tuh tadi tuh Neng kan pakai motor, Abah.
Di jalan tadi lupa nggak tutup kaca helm.
Jadinya merah matanya.
Udah ah, Neng mau cuci muka dulu ah.
Ah, si Neng teh. Neng.
Saya teh udah yakin, aku yakin ini teh.
Cuman saya tidak tahu di mana dan siapa yang menyebabkan dia nangis.
Lu tenang aja.
Gue bakal bikin hubungan Mondi sama anak jalanan bakal hancur.
Dan gue juga lihat Mondi sama Raya hubungannya bakal rusak.
Ini bukan soal licik.
Udah angkat aja, tenang aja ada gue.
Gue pengen ketemu sama lo sekarang, Van.
Lagian buat apa gue ketemu sama lo?
Ketemu di mana?
Gue tunggu di depan rumah sakit tempat lu dirawat ya.
Turun tangan.
Dia pernah nyelamatin nyawa gue dulu.
Udah, lo tenang aja.
Tapi gue gak mau cari masalah sama Boy.
Udah sekarang lo ikutin aja apa kata gue.
Cin, Boy itu pernah nyelamatin nyawa gue dulu.
Waktu gue dikeroyokin sama anak warior.
Gue masih ada utang jasa sama dia.
Gue gak mau celakain dia.
Gue gak mau, Cin.
Eh, jadi sekarang lo lebih milih Boy ketimbang gue?
Terserah lu, lu mau ikut Boy atau mau ikut gue.
Tapi asal lo tau, cuman gue yang peduli sama lo.
Jadi terserah lo.
Dan satu lagi.
Lu harus tahu, kalau Boy nyelamatin lu tuh cuma sekali doang.
Dan sekarang apa?
Dia udah gak peduli lagi kan sama lu.
Dia cuma mau cari muka doang sama lu.
Dan lu punya utang gede sama om gue.
Kalau nggak ada om gue,
Lu udah gak bernapas. Lu harus inget itu.
Sekarang terserah lo.
Lo yang tentuin sendiri.
Lo mau ikut gue apa enggak? Atau lo lebih memilih Boy?
Sekarang bukan masalah Haikal sama Ivan.
Tapi sekarang masalah Haikal sama Mondi.
Karena Mondi udah lihat langsung Haikal sama Raya.
Di saat Mondi lagi berantem sama Raya.
Itu masalah beda.
Sekarang kan kita ngebahas masalah yang lain.
Waktu itu lo gak pingsan kan?
Kalau gitu lawan kita aja sini fight.
Gue ke sini bukan mau berantem sama kalian.
Gue pengen nyelesain masalah ini.
Mon, lo di mana sekarang?
Gue pengen ketemu sama lo sekarang, Mon.
Kita cabut aja.
Kita harus cegah boy.
Jangan sampai boy telepon Mondi.
Kalau sampai Boy percaya sama Mondi, bisa habis kita, Van.
Lo tunggu di sana ya.

tapi kalau tidak jagco masih temhasnya
kan sudah juga
ki sudah pernah berjalan sama lo ya
insya insya menikah melewah baptista lo
ini tuh apa lho
Mereka masih aja ngikutin gue.
Kayaknya gue harus menghindar nih.
Jangan sampai gue ngeladenin mereka.
Mereka bisa aja bikin fitnah dan menghasut Mondi lagi.
Masa juara MMA takut sama gue sama Ivan?
Gue udah tahu rencana kalian berdua.
Kalian berdua emang pengen kan?
Dengan mengadu domba Mondi sama Haikal.
Kalian mau mancing gue buat berantem sama kalian berdua?